Suara bising kendaraan saling beradu.
Jalan Raya Limo Depok ini seolah berdenyut cepat sore itu.
Di antara hiruk pikuk manusia di sudut jalan ini,
Ada kisah manusia lain yang kerap tidak tersentuh.
Di kontrakan ini, sejumlah transpuan berusia lanjut bertahan hidup.
Dengan bekerja di kios laundry sederhana.
Baru 2 bulan berjalan, usaha laundry kiloan.
Yang dikelola oleh Forum Komunikasi Waria Indonesia FKWI ini.
Lahir dari kepedulian perempuan Indonesia yang tinggal di Amerika Serikat.
Nia English, ibu tiga anak ini memenangkan kompetisi dana hibah.
Senilai 10.000 dolar Amerika.
Dari lembaga filantropi bernama Davis Peace Project.
Kompetisi proyek sosial ini ia ikuti saat menimba ilmu di Hood College, Maryland, Amerika Serikat.
Uang ratusan juta inilah yang akhirnya menjadi harapan baru.
Bagi pemberdayaan transpuan lansia di Depok, Jawa Barat.
Waria-waria ini kan mereka rata-rata orang-orang yang ditolak oleh keluarga.
Oleh komunitasnya, dan mereka banyak yang lari ke Jakarta karena memang
Nggak usah waria, yang non waria pun datang ke Jakarta untuk alasan ekonomi kan.
Nia berharap langkah kecil ini akan mendorong usaha lain yang berkelanjutan.
Lebih jauh, perempuan berusia 43 tahun ini menegaskan bahwa setiap manusia berhak hidup layak terlepas apa pun latar belakangnya.
Sahabat ya, karena fokus saya adalah kemanusiaan.
Terlepas siapa mereka, pilihan mereka.
Mereka punya hak-hak dasar untuk hidup dan hidup itu harus bermartabat.
Julianus Redblood atau akrab disapa Mami Yuli yang merupakan koordinator usaha ini mengaku sangat tersentuh dengan kepedulian Nia.
Transpuan berusia 60 tahun yang mendedikasikan separuh hidupnya untuk mengadvokasi sesama transpuan ini.
Sangat bersyukur.
Atas dukungan tidak terduga ini.
Ini kegiatan yang luar biasa dan menurut saya ini kan seperti suatu mujizat yang terjadi pada saya dan teman-teman.
Karena jarang sekali orang mau berpikir sampai begitu peduli sampai ke dalam internal komunitas yang mau memberdayakan teman-teman.
Terutama sih tujuan dia itu bagaimana kemudian bisa memanusiakan manusia.
Setidaknya kini ada 5 transpuan lansia yang bekerja sekaligus tinggal di kios laundry ini.
Omadona salah satunya.
Pekerjaan mencuci, menyetrika, dan melayani pelanggan pun kini menjadi kesibukannya sehari-hari.
Meski menghadapi hidup yang sulit, ia bersyukur masih bisa bekerja dan memiliki tempat berteduh.
Kasih atas bantuannya yang bisa membantu teman-teman lansia, transplantasi.
Sampai bisa mempunyai kerjaan yang layak di hari-hari yang sudah lanjut usia ini.
Terima kasih banget semuanya, hanya Tuhan.
Hanya Tuhan lah yang bisa membalas.
Saya juga tanpa Mami Yuli.
Memilih mungkin tidak ada.
Bekerja seperti ini.
Dari hanya satu dua pelanggan, kini laundry FKWI ini telah melayani puluhan orang setiap harinya.
Kerap dipandang sebelah mata, kehidupan komunitas transpuan, terutama mereka yang sudah berusia lanjut, tentu saja tidak mudah.
Banyak dari mereka yang kemudian diabaikan oleh keluarga, tidak memiliki tempat berteduh, atau bahkan tidak memiliki penghasilan sama sekali.
Nah, inisiatif usaha seperti laundry ini tentu saja memberikan secercah harapan bagi mereka.
Setidaknya untuk bisa hidup mandiri dan juga saling menguatkan satu sama.
Hidup dalam belenggu stigma, keberadaan transpuan lansia kerap luput dari perhatian.
Sama halnya dengan kelompok rentan lainnya, kisah mereka ada dan butuh uluran tangan.
Terlepas dari siapa dan apa pilihan mereka, sudah seharusnya kita memanusiakan manusia.